Makannya banyak banget. Ntar sakit gigi loh. Biarin. Dia tahu, nggak bagi-bagi. Minta dong. Pelit, minta. Teman, lagi pada ngapain? Ini lagi main mobil. Tuh. Ah, itu mah jelek. Punya aku.
Lebih bagus dong, belinya aja di mall. Emang kamu punya?
Jin Tomang. Bener Mi, tadi Alia sendiri. Ali juga lihat. Aduh, waduh, saya jadi takut nih. Gimana ya? Jin
Kan suka genit sama cewek. Nanti jangan-jangan saya digodain lagi. Tenang aja, Bima. Jin juga punya.
Terus terus? Terusan tadi aku lihat jinnya ngambilin baju warga.
Jadi makin ngeri aja ini saya, Bu Ranti. Baju saya nggak aman ini. Baju Ima paling
Buat keset doang kalau sama jin, tenang aja Bima. Tapi beli di mall itu, Bu. Oh, pasti obralan ya.
Rafa, Mamiku jadi merinding juga ya. Bima, saya jadi ikutan takut. Ada apa nih, Teh? Anak-anak semuanya.
Baik-baik kan? Tapi kok pada ketakutan semua? Tuh anak-anak yang digangguin. Tadi kita habis digangguin Jin Tomang, Om. Wah, berarti sama nih. Tadi juga tukang jamu digodain sama.
Pada banyak yang hilang. Aduh, pada digangguin semua, Bu Ranti. Iya, kan jinnya doyan cewek. Saya nggak digangguin. Enggak, beda. Yaudah teh.
Emang luar biasa.
Nah, ini adalah kebaya modern tangan pendek.
Cocok banget nih dipakai sama artis Deswita Maharani.
Pasti kelihatan lebih trendy dan singset alias langsing.
Memang sengaja dibikin pakai kancing bungkus.
Neng Ranti janda hebring yang herang mencrang.
Luar biasa rancangan.
Baru buka butiknya.
Mau bikin baju apa, Teh?
Pasti saya bisa bikin Teteh cantik.
Kela nya.
Ngapain ada jin pagi-pagi?
Gak ada suaranya.
Jangan-jangan ini teh kayak sinetron Indonesia.
Ini kan sinetron se-Asia Pasifik.
Kayak sinetron Indonesia kan?
Habis teriak terus.

Teteh cantik, teteh cantik kenapa?
Babe jangan ikut-ikutan. Ini.
pertanyaan yang penting
Lagian saya ini bintang film.
Teh, bangun teh.
Om Edwin, kenapa Bu Ranti?
Bu Ranti pingsan.
Mami bangun, Mi. Bangun.
Teh, di mana jinnya, Teh?
Tadi ada Jina di dia, di sini.
Terus Jinnya teh nengok ke saya terus.
Dia senyumin saya.
Enggak, bukan. Cuman gedenya doang.
Aduh, gimana nih Om Edwin?
Babe, Pak RT lagi nggak ada lagi.
Babe kan sebagai orang tua di sini.
Babe harus cari solusinya gimana ngusir jin Tomang.
Tenang, Bu Endang, saya akan cari solusinya.
Ada jin tomang yang mengganggu.
Naon sih Babe? Jangan lebay deh.
Sekarang tuh yang mesti dipikirin gimana caranya.
Ngusir jin tomang eta.
Mengundang ustadz yang sering ada di lokasi syuting saya.
Saya ajak dia ke sini untuk ngusir jin Tomang.
Kayak di syuting-syutingan itu.
Nah, bener. Tapi nggak minta bayaran.
Saya kurang tahu.
Bu Ranti, Ustadz sinetron mah murah harganya.
Ih, kalau Ustadz beneran mah nggak boleh bayar.
Adam makannya banyak banget.
Iya tahu, nggak bagi-bagi.
Teman, lagi pada ngapain?
Ah, itu mah jelek.
Punya aku lebih bagus dong.
Belinya aja di mall.
Ih, bagus amat dia.
Eh, Dio, bilangin ibu kamu tuh Dio.
Bayar utangnya dulu di warung.
Baru beli mainan mahal kayak gini.
Eh, Bu, kalau ngomong tuh jangan sembarangan.
Sekalian tuh buat ongkos kamu.
Beneran ini, Bu?
Ya bener lah, masa nggak percaya?
Lunaskan hutang saya. Nih, buat anak-anak sekalian ya.
Nih, bagi deh tuh buat jajan tuh.
Banyak kan uang gue?
Teman-teman, nanti main ke rumah aku ya. Aku tunggu.
Oke, dadah dia.
Adam, pasti uangnya buat beli bakso.
Biarin pengen makan bakso.
Kita masuk yuk.
Gua ah, kabel serem.
Eh, tapi kan kita udah ditunggu sama Dio.
Kayaknya ada yang sering ke sini.
Tempatnya bersih kok.
Kita tunggu di luar aja ya, Kak Adam.
Ya, aku juga tunggu di luar aja.
Udah, ayo kita masuk, Li.
Kita cari yuk.
Suara apaan itu?
Kayak orang tidur deh.
Li, kita balik aja yuk.
Aku nggak mau di sini lagi.
Jangan, aku mau tahu itu suara apaan.
Ayo kita cari.
Penasaran deh.